Nggak usah, saya nggak apa-apa.
Aku udah baik-baik aja.
Yaudah kita langsung balik ya.
Sayang juga kalau dibatalinnya sekarang.
Kamu itu lagi sakit.
Perlu ke rumah sakit nggak?
Aku udah baik-baik aja kok.
Yaudah kita langsung balik ya.
Kenapa kamu gak pernah mau dengar kata-kata Om? Om minta.
Malah keluyuran seperti ini. Aku cuma keluar sebentar kok.
Gak ada yang curiga sama aku kok.
Nggak ada yang curiga kamu bilang.
Rafael datang ke rumah Om.
Dan dia udah sangat curiga terhadap kita.
Nggak ada buktinya kan?
Dia kasih lihat foto kamu, Ricky.
Foto kamu pakai kapucong ini.
Ini oleh-oleh dari Rafael kan?
Om minta kamu sekarang ambil keputusan.
Laporkan Elsa dan mamanya.
Biar mereka terima hukuman.
Kita punya bukti yang kuat.
Buat menjerat mereka.
Bukan itu rencana aku.
Aku gak mau bikin Elsa sengsara.
Elsa dan mamanya sudah melakukan tindak kriminal terhadap kamu.
Tapi aku cinta sama dia.
Dia itu istri orang, Ricky.
Dia gak pernah cinta sama kamu.
Bahkan dia tega celakain kamu.
Aku mau bikin Elsa tunduk sama aku.
Dan aku mau gunakan barang bukti yang kita pegang.
Untuk mengancam Elsa.
Supaya dia gak berkutik sama aku.
Supaya dia mau nurutin semua kemauan aku.
kau gak mau itu dihukum lagi
Om gak habis pikir.
Kita masih dipertemukan sama Ramadan tahun ini.
Idul Fitri tahun ini.
Oh iya, Papa juga udah bayar zakat fitrah tadi di masjid belakang.
Sekarang ini rumah.
Cuma tinggal kita berdua.
Rasanya baru kemarin kita.
Sahur, terawih sama-sama.
Sekarang tinggal kita berdua.
Udah dong, jangan jadi sedih gini.
Kamu mau punya cucu dua.
Gak pakai bawa suasana.
Rumah kerasa sepi, Ma.
Cuma kita berdua.
Besok sudah Idul Fitri.

Dan setiap kali aku minta maaf sama papa.
Aku selalu merasa bersalah.
Karena masih banyak kebohongan yang.
Sebenarnya aku pendam dari papa.
Ma? Kok jadi ikut-ikutan sedih? Udah dong.
Aku ngerasa setelah kita sama-sama.
Tapi.
aku jadi ikutan sendiri
setelah kita sama sama
setelah kita sama sama
setelah kita sama sama
setelah kita sama sama
Kalau buat mama.
Makannya pelan pelan dong.
Nanti keselak lagi.
Ini juga rendang buatan mama kamu.
Mama Sarah, ini enak sekali loh, Sa.
Aduh, pedasnya pas banget.
Papa cocok banget ya.
Bilang terima kasih ya.
Harus makan banyak.
Jangan kamu pingsan.
Aku cuma dehidrasi aja.
Oh, kamu dehidrasi.
Biar aku cepat hamil lagi.
Pasti Mama doain ya, Pak ya.
Itu jangan terlalu capek ya.
Makan yang sehat, yang banyak.
Iya, Papa benar.
Kalau orang itu stres atau kecapean.
Itu bisa ganggu kesuburan kamu.
Jadi susah hamil ya, Pak?
Iya, betul itu.
iya kamu harus jaga sah
Sayang ya. Mau disuapin. Iya, kayaknya kalau disuapin banyak deh makannya. Ayo.
kan berasnya harus gitu
Alhamdulillah sudah buka puasa ya.
Malam terakhir nih Ramadan.
Ada titipan rendang dari papa kamu, Din.
Makanan favorit aku itu.
Suruh kasih Andin.
Biar ambilin nasi.